Aku harus segera keluar dari sini dan membantu ayahanda.
Ayo kita kejar. Baik, Nyai. Ayo, ayo, ayo, semuanya. Aduh, pangapunten Gusti Ratu.
Mas, kita teh mesti ke mana lagi atuh?
Ini teh udah terkepung.
Aduh, masa kita mesti masuk ke penjara lagi?
Kamu aja yang masuk ke penjara.
Saya mah tidak mau.
Tenanglah, aku punya cara untuk mengelabui mereka.
Lihat, itu ada api.
Hebat sih eta.
Sekarang kita pergi.
Berasal dari mana asap-asap ini?
Sepertinya kobaran api itu berasal dari sebelah sana.
Aku harus melihatnya.
Apa yang sebenarnya terjadi?
Menyerahlah kalian, termasuk kamu anak Siliwangi bodoh.
Atau kamu mau ibundamu aku bunuh sekarang juga?
Kamu jangan berteriak-teriak.
Aku akan menyerah asalkan kamu lepaskan ibundaku.
Jangan sakiti dia.
Astagfirullahaladzim, Ibunda, Ibunda tidak apa-apa.
Ibunda tidak apa-apa, alhamdulillah.
Sebaiknya sekarang juga kita pergi dari sini.
Baik, ayo semuanya.
Mari, Bunda.
Aku
Rupanya kamu pendekar gendeng bodoh.
Kamu selalu saja mencampuri urusanku, pendekar bodoh.
Kalau begitu, ayo hadapi aku.
Akhirnya dia masuk juga perangkapku.
Untuk mendapatkan ikan besar, memang harus dengan umpan yang besar.
Kau pasti datang.
Sekarang kau hanya punya dua pilihan.
Kau menikah denganku.
Atau aku menikah dengan putramu Walang Sungsang.
Aku tidak akan pernah menjadi pengantin.
Dan aku tidak akan membiarkan kau menikah dengan putraku Walangsungsang.
Kalau kau tidak bisa menentukan pilihan, kau tidak akan melihat putramu selamat.
Saat ini, putramu sedang berada di bawah kekuasaan.
Bahkan untuk selama-lamanya.
Aku
Aku
aku akan menemukanmu
Biarkan dia bermain dengan gelembung-gelembung ciptaanku.
aku akan menemukanmu
Aku harus segera keluar dari sini dan bantu ayahanda.